Menambah perolehan medali untuk Indonesia, duo Rizka Andriani dan Nurmeni di nomor kano double 500 meter putri meraih perunggu.
Dari 5 nomor final yang diikuti atlet Indonesia di cabor kano dan kayak hari ini,
Hanya nomor kano double 500 meter putri yang membawa atlet Indonesia naik podium.
Rizka dan Nurmeni finish di urutan ketiga setelah Tiongkok dan Uzbekistan.
Dalam 6 nomor final hari ini, Tiongkok tampil perkasa dengan merebut 4 emas.
Indonesia masih memiliki harapan untuk mendulang emas lewat Rizka Andriani yang akan tampil di nomor kano single 200 meter putri Sabtu esok. Kendalanya sih yang 100 terakhir. Iya, angin ya kita karena mungkin lebih kecil ya dari negara-negara lain, tapi pokoknya nggak ada Angin dari kiri. Tapi alhamdulillah bisa diawasi lah. halangan, pokoknya semangat, semangat, semangat aja. Lihat yang lain udah pada itu kan.
Kita motivasi kita harus, walaupun nggak bisa di yang tertinggi, yang penting udah usaha berjuang semaksimal mungkin.
Sementara itu pelari yang sempat jadi trending topic di lini masa lalu Muhammad Zohri akan kembali bertanding malam ini.
Zohri dan tiga atlet Indonesia lainnya akan turun di nomor estafet 4 kali 100 meter.
Zohri akan tampil bersama Fadlin, Eko Rimbawan, dan Bayu Kertanegara.
Dijadwalkan berlangsung di Istora pukul 19.20 waktu Indonesia Barat.
Sebelumnya, sprinter 18 tahun itu gagal bersinar di final lomba lari nomor 100 meter putra pada minggu lalu.
Dan Zohri harus puas finish di posisi ketujuh.
Dan berikut ini adalah perolehan medali sementara Asian Games 2018 hingga pukul

Indonesia masih berada di peringkat 4 dengan perolehan 30 medali emas, 22 perak, dan 37 perunggu.